Penantian juara Liga Indonesia selama 17 tahun lamanya dirayakan tim berjuluk Macan Kemayoran Persija Jakarta bersama dengan Jakmania dengan melakukan pawai kemenangan di Jalan Protokol Ibu Kota.
Ribuan Jakmania turun ke jalan mengikuti pawai kemenangan Persija pada Sabtu pagi.
Bus kap terbuka yang membawa skuad Persija berangkat dari pintu 1 Gelora Bung Karno, diiringi Jakmania yang tidak henti-hentinya menyanyikan yel-yel kemenangan.
Hampir tidak ada kendaraan lain yang melewati kawasan konvoi yang melintas selain iring-iringan konvoi Persija dan juga Jakmania.
Ratusan polisi dan petugas Dinas Perhubungan mengamankan jalannya konvoi dan menutup sementara kawasan yang dilintasi pawai secara situasional sampai dengan pukul 11 siang.
Kemenangan ini menjadi spesial bagi tim Macan Kemayoran karena Persija juga menjadi juara Piala Presiden 2018 dan juga menjuarai turnamen pramusim di Malaysia.
Sebelumnya, tim Macan Kemayoran bersama dengan Dinas Perhubungan Pemprov DKI Jakarta telah merancang rute pawai juara Persija.
Dimulai dari patung panahan Stadion Gelora Bung Karno dan berakhir di Balai Kota Jakarta.
Dari Patung Panahan, rombongan para pemain dan ofisial tim Persija Jakarta melewati Jalan Jenderal Sudirman, kemudian Bundaran Hotel Indonesia, dan ke arah Monumen Nasional melalui Jalan MH Thamrin.
Arak-arakan kemudian berbelok di Patung Kuda untuk menuju ke Balai Kota yang menjadi tempat acara puncak pawai juara Persija Jakarta.
Pawai juara Persija tidak hanya melibatkan tim senior Macan Kemayoran, tetapi juga ada tim Persija U19 dan U16.
Bergabung bersama kami ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di kawasan Bundaran HI Jakarta.
Dika, kemenangan kali ini begitu spesial jelas untuk Persija yang sudah lama menantikan gelar juara.
Tapi sespesial apa pawai hari ini, Dika?
Ya, selamat siang Puspa.
Kalau bisa dikatakan spesial, betul sekali ini adalah hari spesial untuk Persija Jakarta dan juga Jakmania karena hari ini mereka merayakan.
Juaranya Macan Kemayoran setelah 17 tahun menanti, karena Persija terakhir juara Liga Indonesia adalah tahun 2001 saat dilatih oleh Sofian Hadi.
Dan saat ini situasi di tempat saya melaporkan ini, kawasan Bundaran Hotel Indonesia, masih sangat ramai. Padahal iring-iringan ini sudah mulai berjalan sejak pukul 9 atau bahkan pukul 8.30 pagi tadi.
Dan menurut informasi yang kami terima, bus yang membawa para pemain sudah akan segera.
Segera tiba di Balai Kota untuk diterima kemudian oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan saat ini ribuan kendaraan roda 2 dan juga roda 4 dan juga para Jakmania yang berjalan kaki masih tumpah ruah di kawasan Jalan Jenderal Sudirman.
Dan di Bundaran Hotel Indonesia ini masih sangat-sangat banyak massa di sini. Hampir semuanya mengenakan atribut berwarna oranye.
Seragam kebanggaan dari Persija.
Jakarta, dan mereka tak henti-hentinya juga menyanyikan yel-yel kemenangan.
Karena ini merupakan momen yang spesial, momen yang emosional, penantiannya sangat panjang, 17 tahun, dan juga diraih dengan upaya yang tidak mudah.
Bahkan Persija harus menentukan titel juara sampai pertandingan terakhir, yaitu pada saat pertandingan melawan Mitra Kukar.
Pekan lalu yang dimenangkan oleh Persija Jakarta dengan skor 2-1.
Lewat dua gol yang dicetak oleh Marko Simic.
Saya belum bisa memastikan berapa jumlah pasti massa yang ada di kawasan ini, mulai dari Senayan sampai ke Thamrin, sampai ke Balai Kota.
Karena informasi yang saya dapatkan di Balai Kota juga banyak sekali masa Jackmania yang sudah menunggu.
Tetapi kalau menurut informasi yang saya himpun dari koordinator aksi dari Jakmania, ada sedikitnya 50.000 massa Jakmania yang ikut tumpah ruah mengikuti pawai kemenangan.

Puspa, tadi pagi saya mewawancarai Dirlantas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Yusuf, yang menyatakan bahwa akan dilakukan rekayasa arus lalu lintas secara situasional di titik-titik yang dilewati oleh rute masa pawai kemenangan Persija Jakarta ini. Nah, kalau di kawasan Bundaran Hotel Indonesia, jika
Pemirsa yang saat ini tengah melintas di kawasan ini, maka akan dialihkan lalu lintasnya dari arah Thamrin dialihkan menuju ke kawasan Imam Bonjol, sementara yang dari arah
Bundaran Hotel Indonesia menuju ke Sudirman dialihkan ke kiri jalan, yaitu menuju ke kawasan Blora. Begitupun sejumlah rekayasa arus lalu lintas dilakukan di kawasan.
Dan juga di kawasan Semanggi hingga Gatot Subroto yang menuju ke arah Gerbang Pemuda, karena sejak pagi tadi mulai pukul 9 Jalan Gerbang Pemuda sudah ditutup.
Penutupan ini masih akan terus berlaku jika massa masih terus menyemut seperti visual yang bisa Anda saksikan saat ini, di mana kendaraan-kendaraan ini masih sangat banyak, ribuan Jakmania menggunakan sepeda motor, tetapi sayang banyak dari mereka yang tidak menggunakan helm. Dan ada juga yang naik ke atap-atap kendaraan meskipun tadi imbauan dari
Kepolisian adalah jangan naik ke atap kendaraan. Dan tadi Direktur Utama dari Persija Jakarta juga Gede Widiade mengimbau bahwa Jakmania jangan sampai masuk ke kolam Bundaran Hotel Indonesia. Dan saat ini saya sudah bersama
Dengan salah satu Jakmania yang tampak juga dalam euforia kemenangan hari ini. Bagaimana? Namanya siapa, Pak? Pak Adi. Pak Adi datang dari mana? Dari Pondok Labu saya. Pondok Labu jauh-jauh ke sini dari jam berapa? Tadi pakai apa, Pak? Pakai motor sama kawan. Mas, mas, Nah, ini sama kawan saya. Gimana nih? Apa yang ingin dilakukan di pawai ini, Pak? Cuman ini aja ikut euforia Persija lah atas keberhasilan menjuarai Liga 1 2018. Oke, jadi bersyukur ya atas kemenangan. Bapak nggak ikut ke Balai Kota ketemu sama Pak Gubernur? Ini sekarang kami mau berangkat, Pak. Mau berangkat ke sana karena macet, jadi istirahat dulu sebentar. Ini atas inisiatif sendiri datang ke sini atau ada koordinator?
Jakmania begitu? Saya sendiri sama kawan dari kantor kami. Tadi dari kantor dulu baru kemari. Oke, kalau begitu selamat atas kemenangannya Persija Day. Selamat untuk juara setelah 17 tahun menanti. Itu dia salah satu suara dari Jakmania yang menyatakan rasa syukur ya atas juara yang dihasilkan oleh skuad yang diasuh oleh Stefano Cugurra.
Pada tahun ini, kemenangan dari Persija Jakarta tahun ini juga memang spesial karena bukan hanya menjuarai Liga Indonesia saja pada musim 2018, tapi mereka juga berhasil mengawinkan gelar dengan juara Piala Presiden tahun 2018 dan juga menjuarai turnamen.
Pada saat pramusim di Malaysia. Dan tak hanya itu, setelah menjadi juara Liga Indonesia tahun 2018, mereka pun berpeluang untuk maju lebih jauh lagi langkahnya di Liga Champion Asia yang akan digelar dalam waktu dekat. Puspa. Dika, Persija Day ini menarik.
Tapi agenda sebelumnya arak-arakan dimulai jam 9 kemudian sampai ke Balai Kota jam 11 siang begitu ya. Tapi sampai saat ini sepertinya massa masih memenuhi jalanan MH Thamrin. Perizinan ini sampai pukul berapa, Dika? Ya, kalau kita mengacu pada perizinan dan juga rencana dari aksi
Pawai kemenangan Persija Jakarta ini memang akan digelar mulai pukul 9 sampai pukul 11 waktu Indonesia Barat. Tetapi kalau kita lihat memang suasana di sini masih
pada hari ini saya akan menunjukkan kepada anda
Pada pawai ini yaitu di kawasan Balai Kota, dan di Balai Kota sendiri juga sudah disiapkan dua panggung yang disiapkan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk masa Jakmania menyaksikan apa saja prosesi yang nantinya akan dilakukan di Balai Kota, apa saja yang dilakukan oleh Marko Simic dan kawan-kawan, oleh Bambang Pamungkas dan kawan-kawan ketika mereka bertemu dengan Gubernur.
Busway dan Puspa. Baik, Mardika Utama, terima kasih banyak. Semoga pawai ini berjalan dengan aman sampai dengan selesai nanti ya. Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Bundaran HI Jakarta.